Sejumlah karyawan pabrik dan pengguna jalan tol Jakarta Cikampek arah Jakarta turun ke jalan pada Kamis pagi.
Para pengguna jalan tol ini memprotes penyekatan yang dilakukan petugas di kilometer 31 yang menimbulkan kemacetan.
Sejumlah karyawan terpaksa berjalan kaki agar bisa keluar dari jalan tol.
Karyawan pun meminta pada pihak kepolisian untuk bisa mengubah pola penyekatan.
Sementara hingga Kamis siang, arus lalu lintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek arah Cikampek terpantau macet total, sedangkan arah sebaliknya terpantau ramai lancar.